Karir politik Irman Gusman di Dewan Perwakilan Daerah sudah dimulai sejak 19.
Ia bahkan menjabat Ketua DPD RI sejak 2009 hingga sekarang.
Berikut ini biografi singkat Irman Gusman.
Irman Gusman lahir di Kota Padang Panjang, Sumatera Barat 54 tahun lalu.
Pria berkacamata ini adalah alumnus Fakultas Ekonomi Universitas Kristen Indonesia.
Dan meraih gelar Master bidang bisnis di University of Bridgeport, Amerika Serikat.
Irman sudah menjabat Ketua DPD RI sejak 2009 hingga sekarang.
Karir politiknya di DPD sudah dimulai sejak 1999 saat terpilih menjadi anggota MPR dari fraksi TNI Polri.
Dalam perjalanan karir politiknya, Irman dikenal sebagai penggagas sistem politik dua kamar di MPR.
Dan menjadi salah satu penggagas lahirnya DPD RI.
Selain itu, Irman menjadi pengusaha.
Sejak 1988 ia menjalankan bisnis keluarga, yaitu PT KG Lestari.
Sejak 1999, ia pun bergabung dengan Ikatan Cendekiawan Muslim se-Indonesia.